3 tiap Jumat eksklusif di GTV.
Saya harus tenang ya, biar saya bisa ketemu Nino ya.
Dititipkan ya, Pak.
Sa, semoga suatu hari kau bisa bertemu pemilik bunga yang akan merawat kamu ya.
Elsa, kamu jangan suka teriak-teriak, Elsa.
Kalau kamu suka teriak-teriak, nanti kamu akan lama keluarnya.
Kamu harus tenang ya. Kalau kamu tenang, nanti kamu bisa keluar. Ya.
Saya harus tenang ya.
Iya, saya harus tenang biar ketemu sama Nino ya.
Ya, saya harus tenang ya biar saya bisa ketemu Nino ya.
Hpnya dititipkan ya, Pak.
Sebentar, Bu, boleh saya angkat dulu?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam Pak Surya. Maaf mengganggu.
Saya ingin menyampaikan info tentang Bu Elsa.
Elsa kenapa, Bu Dokter?
Hari ini Elsa masuk kamar isolasi, Pak.
Tunggu, tunggu. Bukannya tadi pagi Elsa baik-baik aja, dok?
Begini Pak, tadi mertua dan suami Elsa datang.
Sepertinya Elsa ingin ikut pulang bersama suaminya.
Karena Elsa terus memaksa ikut, saya terpaksa suruh Elsa untuk berbenah, mengemasin barang-barangnya.
Saat Elsa mengemasin barang-barangnya, saya minta suami dan mertuanya untuk pulang.
Saya minta tolong Bu Dokter.
Tolong jaga Elsa ya, dokter.
Jangan terlalu keras sama anak saya, dok.
Iya, Pak. Kami akan lakukan yang terbaik.
Di ruangan isolasi aman kok, Pak.
Bu Elsa tidak akan bisa menyakiti dirinya sendiri.
Terima kasih ya dok infonya.
Kalau ada apa-apa tolong dikabarin ya, Dok.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Pak. Waalaikumsalam. Mama harus tenang.
Harus tenang.
Elsa, kamu jangan suka teriak-teriak, Elsa.
Kalau kamu suka teriak-teriak, nanti kamu akan lama keluarnya.
Kamu harus tenang ya.
Kalau kamu tenang, nanti kamu bisa keluar.
Iya, gue nggak boleh teriak-teriak.
Nanti gue gak bisa pulang ketemu Nino.
Gimana Bu Elsa? Sudah tenang?
Tapi suami saya udah bilang kok dia nanti mau datang lagi ke sini.
Iya, Bu Elsa, jangan marah-marah seperti tadi ya.
Ayo keluar. Sekarang waktunya activity.
Ih, cantik banget Neneng.
Nyariin kok tadi dateng.
Tapi kan Elsa lagi pemotretan.
Terus Neneng bilang aja ntar sini lagi ya.
Terus dia katanya ya udah aku pulang dulu.
Ntar katanya biar kalau pas ketemu Elsa udah ganteng.
Neneng salah lihat kali ya?
Ya maaf Elsa, soalnya tadi kan Neneng sambil rekaman.
Jadi Neneng kayak nggak fokus gitu loh.
Elsa, kamu udah ngerasa lebih tenang sekarang?
Tadi kan kamu bilang saya harus tenang.
Supaya bisa keluar dari situ.
Terus bisa langsung dijemput sama Nino.
Kamu kok bisa tahu sih?
Kalau harus tenang biar cepat bisa keluar.
Ya tau lah.
Dulu kan aku sering masuk ke ruangan itu.
Latihan dia tadi lagi ngambil nada dasar.
Ulangin lagi yuk sama Neneng.
Sekarang dari yang do.
Tapi yang tinggi.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Kamu gimana, sehat kan?
WhatsApp.
Tadi papa dikirimin video.
Elsa bisa cepat pulih ya.
Tadi Nino datang.
Terus waktu Nino mau pulang.
Aku
Minta mau pulang juga sama Nino.
Dan sekarang Elsa ditempatkan.
Di tempat isolasi mah.
Elsa takut banget.
Aku juga salah sih.
Harusnya aku nggak minta Nino datang sekarang.
Jujur aku bingung banget.
Kita harus bantu Elsa.
Mengatasi rasa takutnya ini, mah.
Tadi papa juga ketemu sama Pak Bakti.
Dia bisa bantu kan?
Kemungkinan besar dia akan mencoba untuk.
Mama naik banding.
Semoga acara ini berhasil, Ma ya.
Sama-sama berdoa aja.